Iya benar, Siti. Hah, semuanya di

Siti. Eh, kamu, pergi dari tempat ini. Saya sudah muak melihat.
Tampang kamu. Iya bang, saya pamit dulu.

sampai jumpa di video selanjutnya

Bu, Ayah. Serunting. Serunting, ada apa, Nak? Kok wajah
Wajahmu kusut begitu? Aku bertemu dengan seorang gadis, Bu.
Kami saling mencintai. Loh, kalau begitu kamu seharusnya.
Senang. Dan kalau kalian berdua saling mencintai.
Kenapa tidak dilanjutkan?
Saja ke jenjang pernikahan. Kamu memang sudah.
Pantas menikah. Itu dia ya. Kelihatannya kakaknya tidak menyukai.
Saya. Kalau itu yang jadi beban pikiranmu, biar nanti.
Nanti ayah dan ibu bantu bicara. Iya. Tidak. Saya tidak mengizinkan.
Siti menikah dengan Serunting. Tapi apa alasan?
Alasanmu menolak pinangan kami? Itu bukan urusan. Kalau saya
sampai jumpa di video selanjutnya
Saya minta dengan sopan. Silakan tinggalkan rumah saya. Sekarang. Kak, Kak, aku mohon, Kak.
Aku sangat mencintai Serunting. Tolong restui pernikahan.
Kami. Percuma kamu merengek-rengek. Jawaban saya tetap tidak. Siap. Biar bagaimanapun, aku harus.
Membatalkan pernikahan Siti dengan Serunting.
Kalau tidak, aku harus membagi tanah almarhum.
Ayahku pada pemuda itu. Ah, nggak rela. Aku tidak rela.
Tanah itu harus jadi milikku. Oh, jadi gara-gara itu kakak nggak setuju sama pernikahan aku sama Serunting? Siti, Serunting itu pemuda.
Udah miskin. Dia tuh gembel. Jangan-jangan dia
Mau menikahi kamu karena ingin sebagian tanah warisan.
Warisan almarhum ayah kita. Selama ini saya tuh berusaha untuk mempertahankan.
Tanah warisan almarhum ayah kita, Siti. Kak, aku yakin kok Serunting itu bukan orang yang seperti itu. Dan kalau itu yang kakak takutin, ya udah, kasih aja kita sepetak tanah. Paling enggak itu cukup untuk kita bertani. Ah, Siti, apa
Kamu sungguh-sungguh dengan ucapanmu? Iya, Kak.
Kamu janji, suatu hari nanti kamu gak akan menuntut.
Pembagian tanah yang lebih besar.
Kalau begini urusannya, aku
Sama sekali tidak keberatan. Biar saja.
Mereka menikah. Toh nantinya aku juga mendapatkan.
Tanah yang lebih luas.
Yang lurus, Pak. Yang kuat, yang kuat. Kamu.
Pasang juga nih. Kamu juga tuh pasang. Terus ya. Kamu pasang punya. Siti. Lahan yang
Sebelah situ milik kalian. Lahan sebelah sana.
Tanah milik saya. Di antara dua patok-patok ini, nanti
Kita bikin jalan untuk mengangkat.
Hasil-hasil ladang kita.
Aku takut deh dengan adanya patokan-patokan itu nanti jadi pembatas hubungan persaudaraan kita.
Iya benar, Kak Ari.
Jangan sampai hanya gara-gara lahan ini hubungan persaudaraan kita jadi retak.
Eh, Pak, kerja lagi sebelah sana.
pak cendawan emas
Siti.
semuanya semuanya ditungguin cendawan emas
Luar
ini cendawan emas
Ini cendawan emas. Semuanya ditumbuhi cendawan emas.
Patok kayu kalian ditumbuhi cendawan emas, sementara patok saya tidak?
Milik kami juga milik abang juga.
Nggak bisa begitu dong.
Beneran, kami serius, Bang.
Kalau abang mau, setengahnya juga boleh abang ambil.
Heh, jangan meremehkan saya ya.
Bang, jangan salah paham seperti itu, Bang.
Saya sama sekali tidak minta.
Belas kasihan kalian.
Bukan begitu maksudnya, Bang.
pak bang ari
Bang, Bang Ari.
Brengsek! Ini benar-benar nggak adil.

mungkin tadi perkataan kami menyinggung kakak
Jadi milikku. Kak. Kakak kenapa? Maafin.
Aku dan Bang Serunting ya. Mungkin tadi perkataan kami menyinggung kakak. Walaupun cendawan-cendawan emas itu tumbuh di ladang kami, itu bisa jadi milik kita bersama kok, Kak.
Saya tidak butuh belas kasihan kalian berdua.
Saya bukan pengemis yang butuh pertolongan.
Tapi kan maksud Tita baik.
Kita mau menawarkan cendawan-cendawan. Cukup, Siti.
Cukup.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Pulang ke rumah suami kamu.
Kak, Kakak kenapa marah-marah kayak gitu?
Siti, sejak kamu menikah dengan Surti,
Kamu sudah mulai kurang ajar dengan kakak.

sampai ketemu lagi reachnya